Di dalam gelar perkara juga disampaikan beberapa fakta-fakta, termasuk hasil-hasil kerja dari penyidik.
Paling tidak ada 4 alat bukti yang disampaikan oleh penyidik yang sudah diperoleh dalam proses lidik maupun sidik.
Sehingga ada 5 tersangka untuk saat ini yang sudah ditetapkan statusnya.